Seorang mahasiswa Pakistan, Usmat Arshad, rela berjalan kaki sejauh 4.000 km.
Demi merengkuh mimpinya melaksanakan ibadah haji di Tanah Suci.
Arsad memulai perjalanannya 6 bulan lalu, tepatnya pada Oktober 2020.
Dari kampung halamannya di Okara, Pakistan dengan membawa ransel kecil dan payung hitam.
Dalam perjalanan, Arsyad melewati banyak negara seperti Iran, Uni Emirat Arab,
Hingga akhirnya menginjak kota suci Mekah.
Untuk beristirahat, Arsyad memilih menginap di masjid.
Bahkan di posko pemeriksaan paspor di perbatasan.
Dalam perjalanannya, Arsad menghadapi banyak tantangan.
Seperti saat visa Iraknya ditolak.
tetapi arshad melewati banyak tantangan
Melihat sisi positif untuk merealisasikan mimpinya.